PKS mengakui sudah ada komunikasi dengan Partai Gerindra soal bertemu Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Namun belum ada keputusan bergabung atau menjadi oposisi karena menunggu keputusan Dewan Syuro.
Presiden PKS Ahmad Syaikhu menyatakan pihaknya masih berkomunikasi dengan Partai Gerindra.
Syaikhu menegaskan PKS belum memutuskan apakah akan bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran.
Atau menjadi oposisi karena menunggu keputusan Dewan Syuro.
pks mengakui sudah ada komunikasi dengan partai gerindra soal bertemu presiden terpilih prabowo gibran